Kita beralih ke topik yang juga membuat harap-harap cemas.
Selain Munas Golkar yang harap-harap cemas apakah akan ada kejutan-kejutan baru.
Ini juga membuat kita harap-harap cemas.
Karena keputusan Presiden Donald Trump yang membuat seluruh dunia.
Mengutuk keputusannya yang membuat kita harap harap cemas.
Bener nggak ya Donald Trump kira-kira akan memindahkan ibu kotanya ke Jerusalem?
Tapi aksi bela Palestina yang digelar di lapangan Monas Jakarta Pusat.
Minggu pagi menghasilkan sebuah petisi terkait pernyataan Presiden Donald Trump.
Yang mengklaim Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Jika Presiden Trump tidak mencabut keputusannya.
Evaluasi investasi dan boykot produk Amerika di Indonesia akan dilakukan.
Selain evaluasi investasi pada petisi tersebut.
Presiden Trump didesak segera mencabut pernyataannya.
Jika tidak, sejumlah ormas yang telah menandatangani petisi itu.
Ingin agar PBB membekukan Amerika sebagai anggota.
Dilansir dari laman detik.com.
Empat poin petisi yang dibacakan oleh Sekjen MUI Anwar Abbas di lapangan Monas.
Rencananya akan disampaikan secara terhormat kepada pemerintah Amerika Serikat.
Melalui kedutaan besarnya esok hari.
Saya mau tanya Mas Bambang dulu nih, Mas.
Ini kan sejak Presiden Trump memutuskan itu dunia mengkutuk.
Rame-rame kan KTT OKI kemudian membuat konvensi.
Liga Arab juga membuat konferensi.
Hari ini ada aksi bela Palestina dihadiri oleh ratusan ribu orang.
Kutuk mengutuk itu sudah setiap hari kita dengar.
Tapi apakah kutuk mengutuk, kemudian konvensi demi konvensi.
Pernyataan sikap demi pernyataan sikap.
Itu bisa berujung kepada langkah yang lebih konkret untuk membatalkan keputusan ini.
Atau Anda anggap ini hanya suara polusi udara aja?
Polisi suara aja yang tidak akan berpengaruh.
Apa apa bagi Presiden Trump.
Menurut saya pengaruhnya ada.
Karena yang banyak orang lupa.
Sebetulnya keputusan mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Itu sudah diperintahkan oleh Kongres.
Udah lama dari dulu.
Cuman setiap presiden itu sampai zaman Trump.
Setiap 6 bulan itu selalu dia mengeluarkan.
Dia memang punya hak.
Sehingga udah berapa tahun entah ini selalu ditunda.
Sehingga itu sudah menjadi sesuatu.
Yang dianggap wajarnya begitu gitu loh.
Tiba-tiba keluar satu ini Presiden Trump.
Dia bilang dia nggak mau nunda.
Dia mau melaksanakan gitu.
Ini yang kemudian mengubah.
Dan ini menurut saya.
Kalau kita lihat di Amerika sendiri.
Membuat dia sangat tidak populer ya.
Jadi menurut saya.
Yang akan mengubah.
Keputusan Trump itu.
Tapi publiknya sendiri.
Sekarang rendah sekali.
Bahwa sekarang kan
30% terendah sepanjang sejarah presiden Amerika.
Ini adalah langkah yang dia coba lakukan.
Untuk bisa rebound sebenarnya.
Dan kalau kita lihat.
Ataupun kalangan elit.
Di Kongres itu tidak ada penentangan yang berarti.
Jitu yang kemudian.
Saya menduga ya.
Saya nggak tahu persisnya.
Tapi saya menduga-duga.
Sebetulnya kan posisi Trump.
Lagi kejepit.
Dengan kasus skandalnya dengan.
Rusia itu ya.
Nah, sekarang menantunya udah.
Udah jadi terdakwa ya.
Nanti kalau dia nyanyi itu bisa menyeret.
Bukan tidak mungkin itu akan.
Dia dalam posisi.
Kalau dalam politik itu dalam posisi.
Dia harus melakukan sesuatu.
Dan ini adalah sangat.
Untuk kalau itu memang tujuannya.
Ini sangat efektif.
Hampir nggak ada orang yang bicara lagi.
Soal itu sekarang.
Semua orang ngucuk soal.
Jadi hanya perkara untuk menaikkan popularitas.
Supaya nggak di-impeach.
Ya mungkin ya.
Dampak kalau itu bisa analisa yang masuk akal.
Karena dia kan nggak peduli dunia.
Yang penting adalah dia re-elected gitu kan.
Pak Firdaus, jika memang hanya tujuannya seperti itu.
Dampaknya buat dunia apa?
Jika keputusan ini betul-betul terrealisasi.
Saya kira pertama kan.
Memang janji kampanye Trump ya soal ini.
Tapi Trump kemudian melihat bahwa popularitas.
Popularitasnya kan menurun di Amerika ya.
Kemudian diangkat persoalan isu ini ya.
Dia juga ingin mengukur sejauh mana reaksi ya.
Dari masyarakat internasional.
Terutama dari kalangan Islam gitu ya.
Tekanan tekanan yang akan muncul seperti apa begitu ya.
Nah, ini bagi dia sebagai satu langkah dia.
Bagaimana kemudian dia mengkonsolidir ya.
Amerika dalam konteks pergaulan internasional.
Misalkan saya katakan begini.
Bahwa sebenarnya reaksi yang muncul sekarang ini.
Di berbagai belahan dunia.
Terutama di negara-negara Islam.
Itu sebenarnya tidak signifikan akan mempengaruhi sikap Amerika.
Jadi mau teriak-teriak seperti apa pun itu.
Karena Amerika sudah sangat kuat ya cengkeramannya.
Misalkan di negara negara Arab ya.
Terutama di Teluk ya.
Negara Teluk itu kan sebenarnya sudah bergandengan tangan dengan Amerika.
Bahkan salah satu rajanya itu.
Putranya kan pernah ada proposal ya.
Untuk mengajukan ibu kota Palestina itu bukan.
Satu bulan sebelum Presiden Trump mengumumkan kebijakan.
Betul ya, saya kira.
Nah, Trump ingin melihat reaksi ya.
Dari kalangan umat Islam.
Reaksi masyarakat dunia begitu ya.
Namun demikian kan keputusan Trump pun belum final ya.
Dalam artian kan ini ada.
Bisa dicabut 6 bulan 6 bulan ya.
Saya kira ini bagian daripada upaya Trump untuk mengukur ya.
Bagaimana loyalitas daripada negara-negara yang memang setia.
Kepada Amerika begitu ya.
Termasuk yang menjadi lawannya gitu.
Tapi Anda lihat negara-negara muslim sendiri.
Saya malah khawatirnya gini ya. Kalau
Kalau kita lihat Trump ini kan orangnya emang.
Ya dalam tanda kutip kalau saya sih pribadi nganggapnya jahat lah gitu ya.
Itu dia bukan tidak mungkin loh.
Dia ini berharap.
Ini ada tahu-tahu ada serangan bom luar biasa di Amerika.
Dan itu akan membuat dia jadi populer.
Jadi hero lagi.
Jadi ini dia nih sebenarnya dia ngasih jebakan Batman.
Kelompok-kelompok Islam keras.
Nah, sekarang gue tantang loh.
Lu bikin bom yang gede di Amerika.
Begitu lu berhasil bom itu, gua populer lagi.
Tapi Anda lihat ini kan sebenarnya jadi momentum yang baik sebenarnya.
Untuk kalangan-kalangan baik kalangan Islam di Indonesia.
Ataupun seluruh negara-negara Islam untuk bersatu.
Seberapa optimistis bahwa momen ini bisa dipakai untuk bisa bersatu melawan Donald Trump?
Kalau menurut saya malahan memang momen ini juga melahirkan.
Peluang untuk sebetulnya solusi di Timur Tengah.
Karena kan selama ini sebetulnya kan solusi yang dari dulu diharapkan itu adalah solusi dua negara istilahnya.
Jadi Palestina merdeka, ibu kotanya Yerusalem Timur gitu kan.
Nah, tapi kan dari kelompok Islam keras kan tidak menerima ini.
Mereka nerima tidak boleh ada Israel.
Terutama dari Iran lah ya.
Israel tuh nggak ada gitu loh.
Hamas ya, Hamas. Yang di
Nah, tetapi mudah-mudahan dengan begini sekarang.
Sekarang kan di OKI jadi bersatu.
Kita mengakui Palestina dengan ibu kota Yerusalem Timur.
Sebetulnya secara tidak langsung kan mengakui, oke, Israel yang Yerusalem Barat.
Itu sebetulnya lebih dekat dari soal itu.
Jadi momentum yang baik untuk bisa menyatukan perbedaan-perbedaan.
Membangun titik keseimbangan ya.
Keseimbangan baru lah gitu. Kalau
Kalau Pak Fir dan Mas Bambang sendiri optimistis bahwa ini akan menjadi momentum baik.
Sebenarnya untuk negara negara Islam, terutama negara negara Muslim.
Yang tergabung dalam OKI untuk bisa bersatu melawan Trump.
Tapi ada juga nada nada pesimistis bahwa nggak mungkin lah.
Apalagi kalau kita bicara mengenai Arab Saudi ini yang juga belum banyak dipahami oleh masyarakat dunia.
Dan masyarakat Indonesia khususnya bahwa Arab Saudi ternyata punya perspektif politik yang berbeda.
Seperti yang dikatakan Pak Firdaus.
Kita dengarkan dulu ya analisa pengamat Timur Tengah Hussein Jafar berikut ini.
perhubungan itu apa
perhubungan itu apa
perhubungan itu apa
Arab adalah satu-satunya jalan untuk menekan Israel.
Sebenarnya jika bisa mereka melakukan penekanan kepada Israel dan menghantam mundur Israel.
Tapi pertanyaannya, maukah Arab melakukan itu?
Nah, di level ini yang selama ini tidak terjadi.
Artinya kita sudah pasti tidak bisa mengharapkan kepada kebijakan Arab Saudi di Timur Tengah.
Karena Arab Saudi menjadi sekutu bagi Israel dan Amerika sejak lama.
Kita tidak bisa mengharapkan.
Kalaupun Arab Saudi akan mengeluarkan pernyataan, hanya sebatas diplomasi saja.
Tapi bahkan di tingkat diplomasi pun Arab Saudi tidak mengeluarkan pernyataan.
Bahkan mereka mendukung kebijakan Trump.
Sehingga kemudian dan posisi Arab Saudi padahal sentral.
Sehingga Arab Saudi akan menjadi batu sandungan besar bagi kemerdekaan Palestina.
Dan bagi penyelesaian konflik di antara Israel dan Palestina.
Komentar Anda gimana, Pak Ferry?
Jadi saya melihat kalau di kalangan Islam itu.
Di kalangan Islam tidak realistis ya.
Kalau mengandalkan kekuatan Liga Arab sama Oki.
Saya kira enggak.
Satu. Yang kedua, yang dibutuhkan sekarang justru yang menjadi leading.
Leading sector untuk diplomasi itu.
Memang bukan negara Arab.
Saya kira peranan Indonesia ya.
Indonesia, Turki misalkan, Iran.
Karena Iran Turki ini punya kekuatan yang luar biasa ya.
Untuk dia sekarang ekonominya ya militernya juga bagus begitu.
Tetapi yang maksud saya tidak realistis itu.
Bahwa perlu ada expand dalam membangun kekuatan diplomasi.
Indonesia misalkan Turki ya membangun.
Membangun hubungan diplomasi.
Dukungan kepada masyarakat Eropa.
Masyarakat Amerika Latin.
Jembatannya lewat Turki misalnya. Jepang, iya.
Kita harapkan Indonesia.
Karena Indonesia ini pertama ya.
Kalau kita bicara secara klasiknya lah.
Umat Islam terbesar lah ya.
Adanya di Indonesia.
Yang kedua, Indonesia ini kan.
Lebih bisa diterima ya sebenarnya ya.
Kita punya satu soft diplomasi yang bagus ya.
Menteri Luar Negeri yang.
Sekarang bagus lah.
Tapi harus lebih.
Lebih konkret lagi ya.
Konkret ya.
Nggak cukup dengan pernyataan gitu ya.
Langkah-langkah dalam membangun jaringan dukungan kepada.
Amerika Latin, Jepang dan sebagainya.
Harus ditindaklanjuti ya.
Misalnya di Majelis Umum PBB nanti ya.
Tapi Anda lihat tanpa Arab Saudi.
Mampu nggak Oki dan negara-negara Muslim?
Kemudian bisa tadi.
Kalau kata Pak Fir.
Tidak hanya mengutuk.
Tapi juga punya langkah yang konkret.
Saya kira Arab Saudi nggak banyak diharapkan.
Seperti pengamat tadi.
Karena Arab Saudi itu sudah bagian dari Amerika.
Itu harus disadari ya.
Tapi belum banyak disadari oleh masyarakat Indonesia, Mas.
Karena gini, harusnya kan kita demo juga ke.
Karena buat Arab Saudi.
Kalau buat Arab Saudi.
Belum tentu Israel itu dianggap lebih ancaman daripada Iran.
Itu yang banyak orang Indonesia nggak sadar.
Dia mungkin lebih takut sama Iran.
Daripada sama Israel gitu.
Tapi kalau buat saya.
Sebelum OKI dan Liga Arab kita harapkan bersatu.
Yang kita harapkan bersatu itu.
Sebetulnya Palestina dulu.
Antara Fatah di Gaza dan Hamas di Gaza.
Ya. Sudah kemarin. Ya, udah kemarin.
Tapi kan belum benar-benar inilah ya. Udah.
Udah nggak perang lah.
Tapi belum berdamai.
Indonesia sebenarnya ya.
Sebetulnya Indonesia itu bisa diharapkan.
Berperan lebih banyak di situ.
Dengan bantuan-bantuan yang soft ya.
Karena kan Gaza itu lebih Islam gitu kan.
Partai Islam kalau di.
kalau di tepi barat itu lebih peran
kalau di tepi barat itu lebih peran

fatah ya maksudnya
Jadi kira-kira kan solusinya Pancasila lah gitu.
Indonesia punya gitu ya.
Definisinya Islam moderat.
Islam moderat gitu.
Dan emang peran Indonesia penting di sini.
Anda lihat dengan.
Mesir nggak bisa diharapkan.
Diplomasi kita.
Jokowi itu sudah cukup.
Belum cukup.
Belum cukup ya.
Sebenarnya bisa ditingkatkan lagi ya.
Karena memang harapan kepada Indonesia besar.
Ya, dari negara-negara Arab sendiri.

Misalkan lebih bisa menerima Indonesia.
Arab Saudi lebih bisa menerima Indonesia.
Turki juga ya.
Tapi bagaimana diplomasi negara Indonesia ini.
Presiden, menteri luar negerinya itu memperluas.
Tidak hanya cukup dengan Liga Arab.
Tapi kan sedang bagus nih.
Masyarakat negara-negara Eropa juga kan kemudian.
Kemudian juga Jepang sikapnya jelas ya.
Amerika Latin juga.
Tapi bagaimana kemudian.
Mampu menghimpun kekuatan ini.
Menjadi sesuatu yang bisa menekan.

Langkah konkretnya apa sih Mas Bambang yang
Paling make sense deh.
Dulu yang paling make sense sebenarnya sederhana ya.
Nah, kalau menurut saya ya.
Lebih penting sebenarnya gini.
Kalau kita bisa meyakinkan nih.
Dengan melalui Palestina.
Palestina itu boleh punya bandar internasional.
Dari seluruh dunia yang mau ke Al-Aqsa.
Itu nggak perginya nggak.
Dia pergi.
Itu kan udah menghasilkan ekonomi yang luar biasa bagi.
Kalau kita pernah ke Palestina.
Sedih itu lihat.
Mas Bambang pernah ke sana?
Iya, saya bilang.
Kita tuh perlu bantu dia.
Sementara Israel itu kan kayak negara superpower yang kecil gitu loh.
Dan yang menarik kan apa?
Aksi-aksi sosial dari masyarakat Indonesia.
Bisa diterima.
Di sana Israel tidak mempersoalkan.
Kita cukup bagus ya.
Dalam human relation kita bagus sebenarnya.
Tapi bagaimana pemerintah kemudian memanfaatkan momentum itu ya.
Bayangin kalau kita bisa meyakinkan gitu.
Berangkat ke Palestina.
Pergi ke Al-Aqsa.
Waduh, berapa juta orang.
Berarti kita harus ada komunikasi dengan Israel.
Tapi kan itu juga punya konsekuensi politik bagi Presiden Jokowi.
Kita berkomunikasi dengan Israel.
Jadi Palestina punya kartu.
Bilang ke Israel.
Yang kita perlukan kan kita memberi kartu.
Supaya kartunya Palestina dalam berhadapan dengan Israel itu.
Selama ini kan Palestina ngandelin kartu Amerika.
Kartu Eropa gitu ya.
Dihianati oleh Mesir.
Dikhianati oleh Amerika.
Nah, sekarang Indonesia bisa bantu kasih kartu apa buat
Saya pernah ditanya oleh Perdana Menteri.
Dia bilang ya.
Waktu itu Sipili.
Apa yang perempuan itu.
Kenapa sih Indonesia nggak ngakuin Israel?
Gampang kalau kamu mau Indonesia ngakuin Israel.
Cuma satu syarat aja.
Kalau Palestina minta Indonesia ngakuin Israel.
Besoknya juga diakuin.
Karena kalau Palestina yang minta kita.
Nggak ada alasan.
Itu kan artinya kita memberi kartu pada Palestina.
Lo mau diakui oleh banyak dunia.
Sekian negara OKI akan langsung mengakui kamu.
Kalau saya yang minta.
Itu bargain yang besar.
Itu kan artinya kita memberi bargain kepada Palestina.
Tapi Indonesia nggak punya kesempatan itu atau memang tidak mau?
Karena secara politik akan sangat merugikan.
Nah, begini, kadang-kadang.
seperti pendapat gus dur mungkin tahu
Nah gini, orang Indonesia itu karena ketidaktahuannya.
Kadang-kadang jauh lebih Palestina ketimbang orang Palestina.
Jauh lebih Iran ketimbang orang Iran gitu loh.
jadi tapi itu kan bagian dari palestina ya kan
Itu kan bagian dari pendidikan lah.
Saya kira memang public diplomasi dari Kemlu itu juga berkewajiban lah menjelaskan.
Oke, tapi kalau kita bicara ini kan bicara outlook gitu ya Mas Pak Firdaus.
Itu kita bisa melakukan diplomasi diplomasi yang out of the box.
Seperti dikatakan Mas Bambang.
Tapi risiko politiknya juga pasti ada.
Karena kan ini kita bicara mengenai hal-hal ini aja.
Ketika saya pergi ke Israel.
Maka saya bilang sama pemerintah Israel.
Kalau saya diizinkan dubes Palestina.
Saya datang ke Dubes Palestina.
Oh, kamu harus pergi, tapi pakai syarat apa?
Kan enak nih.
Saya bisa punya kegiatan diplomasi mengundang Anda ke Palestina yang bayarin Israel.
Udah, saya berangkat kan.
Jadi saya berangkat.
Dan sesuai janjinya terima itu.
Ada yang protes saya, itulah risiko politik.
Begitu protes saya dihadapin sama dubes Palestina.
Lah kalau Dubes Palestina aja ngizinin masa ya.
Itu yang tadi Anda katakan orang Indonesia kadang-kadang lebih Palestina daripada orang Palestina.
Tapi buat orang Indonesia kalau kita melihat aksi yang terjadi hari ini.
Ini kan suatu warna yang luar biasa baik.
Kita sudah agak capek ngelihat polarisasi politik.
1 tahun, 2 tahun terakhir.
Apa yang bisa Anda petik dari aksi hari ini, Pak Firdaus?
Saya kira yang pertama adalah.
Kedewasaan umat Islam lebih meningkat ya saya lihat.
Dalam mensikapi persoalan ini gitu ya.
Yang kedua, solidaritas umat Islam yang sekarang sedang menguat itu.
Itu semua bisa dimanfaatkan oleh Jokowi ya.
Untuk mengambil langkah-langkah diplomasi yang lebih diperhitungkan gitu ya.
Jadi energi ini harus dimanfaatkan.
Risiko-risiko yang dikatakan oleh tadi.
Itu sebenarnya kan bagaimana pemerintah mengkomunikasikan kepada simpul-simpul tokoh Islam.
Itu bisa selesai.
Selesai. Oke. Memang harus.
Dibuka komunikasi dengan pemerintah Israel.
Anda setuju bahwa Indonesia harus bergerak secara lebih radikal, lebih progresif lah.
Atau se ekstrim Gus Dur misalnya ketika itu ingin.
Kenapa nggak kita buka hubungan diplomatik dengan Israel?
Karena kita harus menyelesaikan masalah ini kalau kita punya hubungan diplomatik.
Membangun dialog langsung.
Itu kan hal sesuatu yang biasa dalam diplomasi internasional ya.
Bagaimana presiden kita mau bicara dengan pimpinan.
Dan yang paling penting ini, kita ini kan mau bantu rakyat Palestina.
Kita tanya rakyat Palestina.
Kita bisa bantu paling bagus seperti apa.
Kalau dia bilang, kamu bantu jadi negosiasi saya dengan Israel.
Lah kalau saya mau bantu Israel kan harus buka hubungan.
Iya, kalau untuk itu saya izinkan.
Nah, kalau kita buka bukan dengan atas izin Palestina.
Itu langkah-langkah yang mungkin saja bisa didengar sama Kemlu atau pemerintah untuk bisa dicari terobosan-terobosan.
Jadi yang penting Palestinanya yang harus kita dengar. Jadi.
Tapi kan kita bicara mengenai energi bangsa ini untuk bisa.
Respon ini.
Energi hari ini kata Pak Firdaus luar biasa positif melihat apa yang terjadi setahun dua tahun belakangan.
Kita melihat ada suatu awan cerah yang baru.
Tapi bisa nggak Mas Bambang, energi ini justru bisa berdampak negatif?
Apa yang bisa membuat energi energi pembelaan Palestina ini justru bisa backfire mendampak negatif pada kita?
Ya kalau menurut saya kalau reaksinya seperti zaman dulu ya.
Tahu-tahu bakar-bakar, ngerusak.
Ini kan lusa.
Yang mau dimusuhin Israel yang dirusak entah toko siapa gitu kan.
Karena sweeping sweeping udah ada penutupan.
Itu menurut saya.
Itu justru akibatnya negatif.
Saya justru melihat, saya setuju tadi.
Saya justru bangga ya bahwa di era demokrasi kita luar biasa loh.
Lepas saya setuju atau tidak setuju dengan tujuan diadakannya aksi itu ya.
Tapi kalau saya melihat aksi 212, 412 dan sebagainya.
Bahwa orang Islam bisa berkumpul begitu banyak secara damai menyampaikan aspirasinya.
Lepas kita setuju atau tidak dengan aspirasi itu.
Buat saya itu nilai plus sekali dalam era demokrasi.
Menjadi minus kalau Jokowi tidak memanfaatkan momentum itu.
Bagaimana memanfaatkan momentum ini, Pak Firdaus?
Tindak lanjut diplomasinya harus lebih tadi lebih konkret ya.
Dan ini bisa jadi quote unquote dukungan politik yang seksi.
Bisa dikapitalisasi secara politik nggak Pak Firdaus?
Sangat, karena umat Islam di Indonesia itu kan kalau harapannya diberikan, mereka sebenarnya cepat ya.
Tapi sebaliknya kalau ini kemudian terhenti dengan diplomasi Menteri Luar Negeri sampai di sini ya.
Ini kan pasca diplomasi Bu Retno ya.
Sehingga nanti MUI kan akan menyerahkan sejumlah pernyataan-pernyataan yang kemudian ditindaklanjuti kan ke forum sana.
Meskipun tadi kata Anda tidak terlalu berpengaruh gitu kan.
Presiden harus mengambil peran di sini ya.
Kemudian menjembatani yang tadi dikatakan Mas Bambang tadi untuk melakukan diplomasi.
Kalau saya yang paling penting ini ya. Kan.
Banyak orang Indonesia yang protes itu, kebanyakan orang yang cukup taatlah sebagai penganut agamanya.
Dan salah satu kalau kita orang Islam itu kan kita pengen ke Masjidil Al Aqsa kan.
Kalau sekarang karena suasananya harus lewat Israel atau akhirnya membantu musuh lah katakan gitu.
Sebenarnya kan pemerintah bisa buka cara diplomasi sehingga orang-orang yang umroh, yang haji bisa ke sana.
Tapi itu justru membantu perekonomian Palestina.
Jadi seperti Airbnb-nya gitu. Lebih realistis ya. Hotelnya hotel orang Palestina, tour guide-nya orang Palestina.
Jadi itu lebih realistis dibanding apa daftar untuk jihad misalnya.
Iya, ya ini jihad juga, tapi ini jihad besar, bukan jihad kecil.
Baik, kita lihat aja bagaimana perkembangannya, apakah energi ini bisa dimanfaatkan dengan baik oleh pemerintah.
Dan juga kita lihat apakah Presiden Donald Trump betul-betul merealisasikan janji ini.
Apakah betul-betul terjadi atau ini hanya bualan Presiden Trump untuk menaikkan
Atau dia di-impeach. Kita akan lihat bagaimana perkembangan.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.